Menjadi PR buat saya juga karena tadi memang pemain merasa sedikit beban ya.
Kalau kita bisa bikin gol di awal-awal mungkin ceritanya akan lain.
Dan tadi memang mereka terkesan sedikit terburu-buru, kemudian setelah terjadi gol baru mereka bangkit.
Dan saya surprise sekali buat semua pemain, dengan tertinggal mereka bisa membalikkan keadaan dan bahkan bisa lebih menekan di babak kedua.
Dan ini menjadi catatan buat saya untuk di Thailand nanti harus kita benahi semuanya, terutama sektor pertahanan.
Karena beberapa kali tadi memang terjadi miskomunikasi, kemudian organisasinya yang kurang rapi.